Tim SAR gabungan dari TNI, Polri, Basarnas, dan BPBD Kabupaten Lebak.
Terus melakukan pencarian terhadap dua orang penambang yang hilang akibat tertimbun longsor.
Di Kampung Cikatumburi, Desa Citorek, Seberang, Kecamatan Cibeber, Kabupaten Lebak, Banten.
Pencarian dilakukan oleh tim SAR dengan menyisir aliran sungai sejauh 12 km dengan menggunakan perahu karet.
Enam penambang emas tertimbun material tanah longsor di Cikatumbwiri, Citorek, Kecamatan Cibeber, Kabupaten Lebak, Banten.
Dari jumlah korban, 4 penambang di antaranya meninggal dan 2 lainnya masih dalam pencarian.
Tim SAR gabungan. Aktivitas pertambangan di sekitar lokasi sebelumnya sudah diingatkan pihak desa setempat terhadap warga.
Karena kondisi cuaca ekstrim yang melanda sepekan terakhir.
Namun bahaya tersebut tidak diindahkan hingga longsoran tanah terjadi di titik tambang.
Hari ke-6 terhadap 6 penambang emas yang tertimpa longsor dan terbawa arus sungai pada hari ini masih dinyatakan nihil.
Operasi SAR dimulai dari Desa Citorek Barat sampai dengan Citorek Kidul.
Dan operasi kita mulai pada pagi hari tadi sampai pukul